Catatan itu mampu mengungguli perolehan milik lifter Vietnam dan Tiongkok yang harus puas meraih perak dan perunggu.
Raihan emas di ajang Piala Dunia Angkat Besi ini membuat Eko Yuli semakin dekat dengan target lolos ke kualifikasi Olimpiade Tokyo 2020. Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.